Berikutnya ada 4 halte Transjakarta yang terintegrasi dengan stasiun LRT Jabodebek resmi dibuka untuk umum.
Lalu bagaimana fasilitas di salah satu halte integrasi tersebut?
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Nova Naya Antaka dalam segmen On Location.
Nah, kabar gembira bagi warga ibu kota dan juga penyangga.
Karena ada 4 halte Transjakarta yang sudah terintegrasi dengan stasiun LRT Jabodebek yang resmi dibuka.
Salah satunya di halte Transjakarta Gor Sumantri.
Nah, kira-kira bagaimana dan apa saja ya fasilitasnya?
Nah, ini dia akses tangga menuju halte Transjakarta dan juga LRT.
Nah, bisa dilihat nih, cukup tinggi sih, cukup capek.
Tapi bisa dilihat ini cukup lebar dan juga luas.
Jadi bagi pengguna yang ingin naik ataupun turun juga cukup kondusif atau tidak berdesak-desakan.
Nah, di sini kita langsung bisa lihat ada penunjuk arahnya bagi yang ingin naik Transjakarta ataupun LRT.
Nah, kalau misalnya tadi nggak mau capek, tenang aja.
Nanti akan disiapkan lift bagi pengguna, bagi lansia ataupun difabel.
Sehingga memudahkan para pengguna untuk menggunakan moda transportasi.
Nah, ini selosornya cukup luas.
Jadi cukup kondusif bagi para pengguna baik Transjakarta maupun LRT.
Nah, di sebelah saya ini adalah stasiun LRT.
Karena belum beroperasi jadi masih ditutup.
Jadi kita atau saya akan memilih naik Transjakarta.
Di halte ini juga disediakan vending machine.
Jadi bagi Anda yang kehabisan saldo kartu elektroniknya jangan khawatir.
Dan yang menarik di sini juga disediakan guiding block bagi tunanetra.
Artinya mempermudah para pengguna untuk mendapatkan akses moda transportasi umum.
Nah, yang perlu diingat,
Jika Anda habis melakukan perjalanan menggunakan LRT, kemudian ingin melanjutkan menggunakan bus Transjakarta,
Anda harus bayar atau menggunakan tap in.
Tap out terpisah karena belum berlaku tarif terintegrasi.
Nah, kira-kira nih masyarakat udah tahu belum ya?
Kalau misalnya halte Transjakarta sudah terintegrasi dengan LRT.
Terus gimana ya pendapat mereka?
Saya sebenarnya nunggu-nunggu sih halte seperti ini yang bagus seperti ini.
Dari sebelumnya kan halte yang saya tempatin kan lumayan tidak layak.
Sepertinya sih udah mulai bagus sih.
Mungkin lebih aman juga ya daripada yang halte kemarin.
Halte ini memiliki lebar 4 sampai 5 meter.
Sehingga nih pengguna tidak perlu berdesak-desakan saat menunggu bus Transjakarta.
Selain itu juga ada
ada toilet yang berbentuk
Ada toilet umum.
Ada toilet bagi difabel dan juga musola.
Selain itu, selain di halte Transjakarta Gor Sumantri,
Ada 3 halte lain yang sudah terintegrasi.
Yaitu halte BNN di Cawang.
Kemudian ada halte Depkes.
Dan juga halte Setiabudi.
Tentunya kita berharap dengan wajah baru.
Halte bus Transjakarta ini dapat membangkitkan minat masyarakat.
Untuk menggunakan moda transportasi umum.
Nova Nayantaka, Indra Raharja, Jakarta.